Tapi Bapak jangan capek-capek ya.
Nanti bapak malah sakit.
Bapak kan udah gak muda lagi atuh.
Eh, biar bapak sudah tua.
Tapi tua-tua keladi.
Semakin tua semakin menjadi.
Kamu jangan khawatir, Tis.
Lu mau tinggal sama siapa di sini?
Cuma sama istri, Be.
Kalau udah lo lihat semua.
Sekarang kita keluar.
Nih Bang Ojak.
Bapak jadi mikir, Tis.
Mikir apa, Pak?
Kamu kan lagi sakit.
Gimana kalau bapak jadi tukang ojek aja?
Kan kalau dapat penumpang.
Bisa buat jajan.
Kalau dapat penumpang banyak.
Ongkos pulang ke Sukabumi.
Saya mau be.
Udah sono balik ke pangkalan.
Sebulannya berapa, Be?
Gak usah dipikirin.
Bapak mah cuman pengen aja.
Tapi Bapak jangan capek-capek ya.
Nanti bapak malah sakit.
Bapak kan udah gak muda lagi atuh.
Biar bapak sudah tua.
Tapi tua-tua keladi.
Semakin tua semakin menjadi.
Kamu jangan khawatir.
Be, ini tanda jadinya.
Besok saya lunasi 2 bulan sekaligus.
Lu cari gua aja ya.
Sekalian besok saya minta kuitansinya juga ya.
Ini sekalian, lu pegang kuncinya.
Biar besok lo tinggal masuk.
Kalau gitu saya pamit ya, Be.
Mas, ke pangkalan lagi ya.
Ini teleponnya Bu Nurmala.
Oh, mau pesan rendang?
Indah, indah apa-apa.
Tadi saya cuma kaget saja.
Mau diantar ke mana?
Nanti di SMS saja ya alamatnya.
Saya bapaknya Tisna.
Pantes Cincin kayak kenal.
Motornya juga kenal.
Betul, ini juga motornya Tisna.
Nih, ambil aja kembaliannya.
Makasih, Mas Harun.
Kalau situ mau ganti motor.
Hubungi saya aja.
Teman saya punya dealer motor.
Kalau beli pasti dikasih diskon.
Emang di mana mana diskonnya segitu.
terima kasih mas
Kok ngasih duitnya banyak banget?
Tadi itu orang nyari kontrakan.
Terus gue anterin muter-muter.
Ketemu Babe.
Akhirnya dapet kontrakan.
Kalau rezeki emang nggak ke mana, Jack.
Gak usah ngiri lu.
Eh, Babe.
Ke rumah Tati, Be.
Babe mau ke mana?
Gue mau ke warungnya si Mumun.
Yaudah saya jalan ya, Be.
buang ya pak
Uangnya, Pak.
Ah, enggak, ini mah lagi iseng aja.
Sehari ini saya gantiin si Entis.
Gak ada yang larang.
Tapi udah saya kerokin.
Mau ke mana, Mas Ojak?
Nganterin Bu Nur, Pak.
Tapi Mas tetap uangnya harus saya setorin ke si Entis.
Tapi saya mah cukup dapat komisi aja lah.
Yang penting ada ongkos buat ke Sukabumi.
Ada yang kelupaan, Pak.
Giliran aku datang kamu pergi.
Ini urusan duit, John.
Jauh lebih penting daripada sekedar nemenin lu di pangkalan.